Di dalam pikiran gue.
Gue cuma pengen dan gue berharap.
Kita bisa nemuin Putri.
Sama pangeran dalam keadaan selamat.
Kang Anto minta kita supaya nggak jauh dari tim.
Soalnya hutan ini.
Permukaan tanahnya banyak yang turun.
Dan banyak curug juga.
Berarti kita jangan mencar-mencar lagi.
Pak Kang Asep.
Baru ngabarin kalau mereka kehilangan jejak lagi.
Duduk dulu, duduk.
Sudah, sudah, sudah.
Sabar dulu ya.
Terus mencari, Pak, pangeran dan putri.
Mendapatkan hasil yang lebih cepat.
Kayaknya saya harus masuk sendiri ke dalam hutan.
Untuk cari anak saya.
Itu bisa membahayakan diri Bapak.
Kalau masuk ke hutan sendiri.
Tanpa didampingi sama kita.
Kamu tenang ya.
Kita tunggu kabar dari tim SAR yang papa saya kirim.
untuk menemukan ya om
Udah, saya permisi dulu ya.
Aku permisi dulu ya.
Yang tenang ya, Tante.
Aku ikut prihatin sama apa yang menimpa Putri.
Aku baru pindah ke Bunga Bangsa dari Australia.
Tapi aku cukup dekat sama Putri.
Aku temenan sama pangeran di SMA.
Makanya sekarang aku khawatir banget sama Putri dan.
Sampai-sampai aku kirim tim relawan kenalan papa buat cari mereka, Tante.
Sabar ya.
Biar gue aja yang jagain ibu sama Daddy.
Gak akan biarin lo sok care ke semuanya.
Mereka belum tahu aja gimana lo yang dulu.
Ibu yang tenang ya.
Aku yakin banget Putri pasti selamat.
Aku bakal terus deket sama penjaganya biar tahu updatean terbaru.
Daddy mau kan jagain Bu Nawang terus?
Makasih ya.
Ternyata anaknya Pak Martin peduli juga sama pangeran dan cewek asongan.
Jelas Naomi lebih baik daripada Mel.
Kalau gitu, aku permisi dulu ya, Om.
Aduh. Udah gak kuat lagi.
Pangeran, buka mata kamu, kamu denger aku nggak?
Pangeran, aku tahu kamu kuat.
Kamu pasti bisa selamat.
Tunggu di sini ya.
Gue harus cari air buat pangeran.
Dia pasti dehidrasi.
Gue harus ingat jalur gue pergi.
Supaya nanti gue gak tersesat.
Waktu balik ke pangeran.
Harusnya ada genangan air.
Kan semalam hujan.
Dari tadi nggak ada ya?
Ya.